Presiden Jokowi membenarkan pesan yang disampaikan Luhut kepada Prabowo yang mengingatkan agar tidak membawa orang toksik ke pemerintahannya.
Lantas, apakah Jokowi dan Luhut punya persepsi dan kriteria yang sama soal orang yang dianggap toksik dan berpotensi masuk ke kabinet Prabowo Gibran?
Kita bahas bersama Direktur Eksekutif Indobarometer Muhammad Qodari dan Direktur Eksekutif Carta Politika Yunarto Wijaya.
Selamat petang, Mas Toto, Bang Kodari.
Baik, Mas Toto, kalau Anda ini bisa dibaca, persepsinya sama nggak sih yang disampaikan oleh Luhut dan juga Jokowi? Ya.
Ini yang disasar siapa menurut Anda, Mas Toto?
Ya, sebetulnya kalau kita lihat secara normatif tidak ada yang aneh ya.
Bahwa kalau bicara toksik ya pasti sebagai indikator ya jangan sampai ada orang toksik dimasukkan menjadi bagian dari kabinet.
Tapi kalau memang mau diterka secara empiris kan memang jadi menarik.
Apakah ini ditujukan misalnya kepada pihak-pihak yang pada saat pilpres bertarung?
Lalu kemudian kemungkinan akan diajak seperti PKB dengan Nasdem, apakah itu bisa diartikan toksik atau tidak?
Lalu kemudian bisa juga ada yang mengartikan bahwa ini kok seperti ada bentuk cawe-cawe.
Karena Pak Luhut kita tahu adalah senior dan mantan komandan.
Ya, ada juga yang menganggap tadi seperti Ray Rangkuti bahwa ini kok seperti kayak cawe-cawe.
Dengan keberadaan memang Pak Prabowo adalah mantan bawahannya Pak Luhut dalam konteks menjadi tentara.
Kalau saya melihat begini, kita kembalikan saja.
Di atas kertas akan menjadi toksik pertama ketika tadi Bung Habib sudah mengatakan.
Nah, dalam konteks ini bisa saja kita kemudian kritisi.
Misalnya ada partai baru masuk dalam koalisi yang notabene dulu bertanding pada saat pilpres.
Logikanya kan pada saat bertanding itu kan berbeda sudut pandang.
Berbeda visi misi juga mengenai Indonesia ke depan.
Itu yang saya pikir harus ada pendidikan politiknya.
Katakanlah ada partai yang dulu bertarung dan kemudian masuk ke dalam pemerintahan Prabowo Gibran.
Pastikan dulu bagaimana pola pikir mereka, sudut pandang mereka.
Mereka tidak setuju terhadap tax ratio menjadi 23% dalam 5 tahun.
Itu apakah kemudian sudah ada satu kesamaan?
Kalau kemudian masih visi misinya berbeda, itu bisa jadi toxic.
Yang kedua, harus diingat juga, toksik itu juga bisa bermakna kalau kemudian seorang presiden membentuk kabinet.
Dengan cara memberikan cek kosong kepada partai-partai dalam konteks kompensasi pembentukan koalisi.
Karena artinya presiden tersandera dalam menggunakan.
Jadi saya sih masih melihat dalam konteks ini.
Tinggal bagaimana Pak Prabowo menerjemahkan ini secara positif.
Bahwa ini sekedar masukan, sekedar nasihat dengan indikator indikator yang saya sebutkan tadi.
Harus satu visi misi, harus kemudian juga tidak tersandera.
Kalau itu dijalankan, ya saya pikir ini bisa dilihat sebagai suatu
Oke, Bang Kodari, kalau Anda lihat ini bagaimana?
Ini usulan ini atau saran ini serius nggak sih? Bakal didengar oleh Prabowo nggak?
Pertama saya penasaran ya, ini kok konsep psikologi ini dibawa bawa dalam politik.
Karena itu saya coba browsing ya, apa sih ciri-ciri orang toksik itu?
Pertama, bersikap egois, biasanya hanya fokus pada diri sendiri.
Dua, selalu memberi kritik negatif. Apa pun yang ditampilkan selalu dikritik.
Maksudnya suka menciptakan konflik kepada orang orang yang bersama dengan dia.
Lalu kemudian suka mengontrol, ya. Pokoknya dia yang punya kendali dan punya kekuasaan.
Kemudian membuat stres karena saat berinteraksi ya tadi negatif, kemudian membawa pengaruh buruk.
Nah, jadi kriteria itu silahkan diterapkan, dipakai untuk membaca kira-kira siapa yang potensial masuk kabinet.
Lalu kemudian ciri cirinya memenuhi yang lima saya sampaikan tadi.
Tetapi saya kira poinnya adalah kembali kepada apa yang disampaikan oleh Kompas TV tadi.
Bahwa memang jangan bawa orang kepada suasana yang negatif dan membawa pengaruh buruk.
Jadi sebetulnya kan jangan membawa orang yang negatif atau jangan membawa kelompok yang negatif ke dalam kabinet.
Tetapi supaya menarik mungkin Pak Luhut menggunakan istilah toksik.
Jadi toksik itu kalau bahasa sehari-harinya barangkali negatif.
Jadi belum ada gambaran kalau bagi Anda siapa yang disasar.
Saya melihatnya ada dua ya yang menjadi sasaran.
Pertama memang orang orang yang dinilai sudah memenuhi kriteria yang lima tadi.
Egois, selalu mengkritik, penuh drama, suka mengendalikan, lalu membuat stres.
Itu saya kira Pak Luhut mengatakan pada Pak Prabowo.
Kalau di kepala Anda ada orang yang memenuhi kriteria yang lima itu langsung jangan ditolak aja. Jangan.
Yang kedua, orang orang yang mungkin seperti kata Mas Toto tadi.
Berada di seberang, katakanlah tidak menjadi bagian dari koalisi Indonesia Maju yang mengusung Pak Prabowo.
Tetapi kemudian secara kriteria itu masih bisa diterima.
Tetapi diingatkan dari sekarang bahwa kalau Anda sudah masuk ke dalam, Anda jangan mengganggu suasana yang sudah ada di dalam.
Kemudian dari kepribadian.
Jangan sampai udah masuk lalu ke sana anti, ke situ anti, ke situ anti.
Lalu sebenarnya apa pesan yang disampaikan? Apa kepentingan Jokowi dan juga Luhut menyampaikan soal toksik ini ke publik?
Kita akan bahas nanti usai jeda, Mas Toto dan Bung Qodari tetap bersama kami, pemirsa Kompas TV.
Baik, kita masih membahas soal makna toksik.
Yang disampaikan oleh Luhut dan juga Jokowi untuk Presiden terpilih Prabowo Subianto masih bersama kita.
Bang Qodari, tadi soal pesan toksik, apakah yang dimaksud toksik ini soal partai yang awalnya di luar, kemudian juga akan berada di dalam, diajak ke dalam pemerintahan ini.
Apakah itu yang dimaksudnya dan apakah seberapa harus didengarkan pesan ini oleh Prabowo Subianto, Bang Hodari?
Bahwa dalam menyusun kabinet harus penuh pertimbangan.
Ini kan pertimbangannya kan seperti saya bilang tadi kok aromanya terminologinya terminologi psikologi ya.
Padahal sebetulnya sedang dibicarakan fenomena politik.
Biasanya kan kalau kita bicara mengenai kabinet, yang dihitung itu pertama adalah soal komposisi partai.
Pada hari ini kan secara de facto memang Koalisi Indonesia Maju.
Suaranya belum 50% di parlemen.
Membutuhkan tambahan partai politik untuk supaya lebih di atas 50%.
Yang kedua, kalau kita bicara menteri, tentu kita bicara perwakilan, bicara juga soal kompetensi.
Nah, saya kira Pak Luhut itu mau menambahkan kalau mau masukkan partai politik, tolong dilihat juga partai politiknya.
Mana yang kira kira bisa bersinergi di dalam kabinet, dalam pemerintahan, apalagi 5 tahun ke depan.
Dan terutama berhadapan dengan begitu banyak masalah masalah penting.
Masalah geopolitik, masalah pangan, masalah energi, dan yang lain lain.
Bagaimana agar ritme kabinet atau ritme pemerintahan itu harus berjalan dengan baik gitu.
Kalau kita bicara persoalan persoalan yang dihadapi pemerintahan yang akan datang, musuhnya itu jangan sampai dari dalam.
Jangan sampai ada orang toksik yang kalau kita bicara misalnya perusahaan atau organisasi, dia masuk ke dalam organisasi tersebut.
Dia bukannya membuat organisasi menjadi produktif, tapi
Dia bukan meningkatkan kinerja tapi malah menurunkan kinerja.
Dia bukan membangun tim, tapi kemudian malah mendestruksi tim itu.
Nah, saya kira itu yang pesan yang penting yang disampaikan oleh Pak Luhut dan hemat saya itu pesan sangat sangat relevan dipikirkan oleh Pak Prabowo.
Soal bagaimana terjemahan kriteria toksik tadi oleh Pak Prabowo, tentu itu wilayah prerogatifnya Pak Prabowo sebagai seorang presiden.
Mas Toto, kalau Anda melihat ini pesan.

Kalau pesan seperti ini bisa satu kali, dua kali, atau bisa terus-terusan kan nanti jadinya cawe-cawe.
Prabowo masih ada dalam bayang-bayang Luhut dan juga Jokowi.
Kalau saya melihat ini kan masih masa transisi ya.
Artinya memang harusnya dimanfaatkan saja.
Masa transisi terlama tidak pernah ada, sebelumnya ada 7 bulanan.
Biarkan semua pihak memberikan masukan.
Statement-statement seperti ini ketika kemudian Prabowo sudah dilantik tidak muncul lagi, termasuk dari seorang Jokowi sekalipun.
Karena pemaknaan mengenai toksik ini juga bisa menjadi salah satunya kalau diturunkan adalah kalau presiden terlalu diatur-atur, entah oleh mantan presiden atau siapa pun yang merasa punya saham, termasuk partai-partai, itu juga menjadi bagian dari toksik sendiri.
Nah, toxic ini kita tetap anggap sebagai sebuah indikator positif lah.
Tetapi ada beberapa yang kita bisa turunkan terkait dengan indikator toksik. Misal, kalau saya berharap Pak Prabowo misalnya bisa meniru apa yang terjadi pada Jokowi periode pertama.
Ada terobosan yang coba dibuat oleh Pak Jokowi walaupun kemudian tidak berjalan.
Satu, kalau katakanlah betul ingin mencari sosok yang berintegritas, kalau sudah lebih berintegritas kan pasti less toxic ya.
Misal Pak Jokowi dulu pernah menggunakan gaya melempar terlebih dahulu CV-CV itu ke KPK.
Tidak harus seperti itu, tapi ada value yang sama yang bisa dilakukan.
Yang kedua, dalam konteks menetralisir kritik terkait dengan politik dagang sapi.
Bahwa sering kali Menteri Parpol bermasalah seperti fakta empiris.
Enam parpol yang bermasalah secara hukum pada zaman Pak Jokowi, semua orang parpol.
Belum lagi dualitas loyalitas kepada presiden dan kepada ketua umum.
Pak Jokowi dulu pernah menggunakan aturan walaupun tidak tertulis.
Bahwa kalau sudah terpilih jadi menteri, harusnya tidak lagi menjadi pengurus parpol.
Walaupun saya tahu itu tidak mudah dilakukan karena ada beberapa ketum parpol yang sepertinya akan menjadi menteri.
Tadi kalau misalkan Bang Qodari menyinggung soal bagaimana melihat ada partai yang akan diajak dari luar ke dalam.
Ini akan apa ya?
Berseberangan nggak dengan konsep yang saat ini digaungkan oleh Prabowo merangkul semua?
Di satu sisi ingatkan soal toksik, tapi di sisi lain Prabowo ingin merangkul semua pihak nih Bang Kodari.
Ya makanya lontaran ini disampaikan sebagai sebuah peringatan atau warning kepada mereka mereka yang akan bergabung.
Anda kalau sudah di dalam harus siap siap dengan irama yang akan di dan program yang akan dijalankan oleh Prabowo dan Gibran gitu.
Saya ingat beberapa hari yang lalu misalnya Caimin masih mengatakan begini.
Jadi ada lontaran begitu di ranah publik oleh Caimin.
Padahal dari gestur gestur politik yang sudah dibuat sejauh ini kan PKB ini kan kemungkinan besar.
Akan masuk ke dalam kabinetnya Pak Prabowo.
Dari pertemuan pertemuan yang sudah terjadi, sambutan sambutan yang sudah ada.
Ini kan gesturnya Caimin akan masuk ke dalam pemerintahan.
Tetapi kok masih keluar pernyataan kami akan mendebat segala macam di dalam.
Nah, saya kira itu yang dimaksudkan oleh Pak Luhut sebagai orang toksik ya atau fenomena toksik.
Bahwa Anda kalau sudah ke dalam ya Anda harus ikut programnya presiden dan presiden.
Dan karena itu Anda jangan ngajak debat presiden di pemerintahan gitu loh. Oke. Kalau tadi Bang Qodari.
Kalau tadi yang soal disinggung Mas Toto, jika diatur-atur terus presiden itu juga bisa jadi toksik.
Iya, tadi kalau misalnya ada pesan dari Luhut, dari Jokowi.
Kalau mengenai pesan pesan dari Pak Luhut, kita nggak tahu ya Pak Luhut nanti kalau misalnya sudah masuk ke dalam kabinet.
Sejauh ini kan kalau bicara pemerintahan Pak Jokowi kan Pak Luhut kan tidak.
Seingat saya tidak pernah konfrontasi dengan Pak Jokowi.
Kalau beliau tidak masuk ke dalam kabinet tentu menjadi orang bebas.
Posisinya akan sama seperti Yunarto, posisi seperti saya, seperti Mas Ganjar.
Boleh menyampaikan pendapat dan kritikan serta saran dan masukannya.
Nah, kalau Pak Jokowi, saya melihatnya itulah wadahnya nanti di Presidential Club itu.
Jadi saran saran dari para mantan presiden ini tidak diwadahi oleh Pak Prabowo melalui sebuah unit ya.
Saya tidak menyebutnya lembaga yang bernama Presidential Club.
Jadi saya melihat Pak Prabowo sudah menyediakan jalur jalur atau format formatnya.
Agar para mantan presiden ini bisa memberikan masukan dan ikut berpartisipasi dalam proses politik ke depan.
Mas Toto, kalau Anda melihat kepentingan dari Luhut dan juga Jokowi menyampaikan soal orang toksik ini.
Pesan untuk Presiden terpilih Prabowo itu apa sih?
Ya, faktanya bahwa saya pikir kita bisa tahulah saham Pak Prabowo.
Saham Pak Jokowi sangat besar dalam kemenangan Pak Prabowo.
Saham Pak Luhut juga sepertinya juga tidak sebesar Pak Jokowi, tapi sepertinya juga cukup besar.
Dan kita hanya berharap ya pertama dari kebesaran hati seorang Luhut dan Pak Jokowi ketika ingin bicara memastikan keberlanjutan.
Tempatkan pada posisi sebagaimana mestinya, tanpa harus memposisikan dirinya melampaui kewenangan seorang presiden terpilih.
Dan Pak Prabowo pun kita juga berharap ada sebuah keberanian, bahkan ketegasan yang lebih dibanding seorang Jokowi.
Dan selalu menjadi kritik terhadap presiden-presiden terpilih di Indonesia yang memang lahir dari sistem presidensial yang ambiguitasnya sangat tinggi ya menurut saya karena multi partai.
Sehingga bisa menunjukkan bahwa kabinet nanti itu betul betul tidak kabinet yang tersandera parpol.
Kabinet yang memang secara chemistry punya kesamaan visi misi dengan presiden, bukan dengan pihak lain.
Dan saya berharap istilah toksik itu memang diartikan dalam indikator positif seperti itu.
Dalam konteks cawe-cawe.
Oke, Bang Kodari, kalau Anda melihat apa kepentingan politik dari Jokowi dan juga Luhut?
Kalau misalkan tidak didengarkan oleh Prabowo ini bagaimana? Apakah mereka akan marah atau bagaimana, Bang Qodari?
Jadi Pak Jokowi kan ingin program Indonesia Maju itu lanjut.
Dan itu sudah disampaikan oleh Pak Prabowo bahwa dia akan melanjutkan apa apa yang dikerjakan oleh Pak Jokowi.
Jadi saya kira pesan pesan itu terutama dari Pak Luhut disampaikan dalam kerangka.
Menyederhanakan program Indonesia Maju itu item-itemnya pertama, pembangunan infrastruktur.
Yang kedua, hilirisasi. Yang ketiga, digitalisasi.
Empat pembangunan sumber daya, SDM, kemudian pendidikan, kesehatan, pangan, dan yang lain-lain.
Nah, ini program-program ini kan mau dilanjutkan gitu.
Berbeda pendapat mengenai item item ini.
Nah, kalau memang masuk ke dalam.
Maka Anda harus menyesuaikan diri dengan program program itu.
Jangan kemudian Anda meneruskan pemikiran pemikiran yang Anda ketika masih dalam era pilpres gitu.
Itulah konsekuensi atau harga yang harus dibayar untuk bisa menjadi bagian dari tim Indonesia Maju.
Ya saya melihat ini sebagai sebuah dinamika organisasi biasa ya dalam tanda kutip.
Kemudian yang masuk itu harus menyesuaikan dengan ritme dan spirit serta etos yang berlaku di dalam tim tersebut.
Agenda agenda yang ada di tim tersebut.
Termasuk juga menyesuaikan diri dan berkomunikasi dengan baik dengan orang orang yang ada di dalam.
Jangan sampai udah di dalam malah kemudian nggak mau komunikasi sama A.
Nggak mau ketemu sama si B, nggak mau komunikasi dengan si C.
Dan kan bagaimana bisa jalan timnya kalau begitu?
Nah, kalau bicara soal yang dari luar mulai merapat ke dalam.
Kemarin kan ada di koalisi perubahan.
Ada ancer-ancer nih merapat ke pemerintahan Prabowo Gibran.
Bakal susah tidak menyesuaikannya atau menyamakan visi ikut pada arus yang ada di pemerintahan Prabowo Gibran, Mas Toto?
Ini yang saya dorong teman-teman media ketika misalnya melihat momen seperti.
Masuknya partai yang dulu berseteru di Pilpres kemudian masuk dalam koalisi misalnya pemerintahan terpilih Prabowo Gibran.
Kadang-kadang teman-teman media ini nanya langsung, kira-kira minta porsi menteri apa Pak?
Harusnya yang ditanyakan paling mendasar adalah oleh teman-teman,
Bagaimana kesepakatan mengenai kesamaan visi misi, Pak?
Bagaimana pandangan Nasdem dan PKB sekarang misalnya tentang IKN?
Bagaimana pandangan dari Nasdem dan PKB mengenai makan gratis yang dulu tidak disetujui?
Bagaimana pandangan mengenai target ambisius yang dikritik 23% tax ratio dalam 5 tahun?
Kalau itu yang terjadi, publik bisa melihat bahwa ada kesesuaian dari si program dan visi misi.
Minimal satu variabel terkait dengan kemungkinan terjadinya toksik itu bisa dieliminir.
Jadi saya berharap setelah ini tanyakan nih kepada pihak-pihak yang.
Itu termasuk kemarin kan Cak Imin soal narasi perubahan masih kenceng tuh, soal IKN juga disampaikan.
Apakah yang disasar ini termasuk soal Cak Imin? Karena kan dari luar akan merapat juga itu sosoknya.
Saya sepakat, nah itu tadi, tanyakan kepada teman-teman yang ingin kemudian masuk.
Jangan kemudian tiba-tiba berbicara, oh dua menteri cukup, kita kemudian akan langsung mendukung.
Kan tidak. Kebutuhan buat rakyat adalah bagaimana keberadaan dari parpol yang baru selain menambah kuantitas jumlah kekuatan di parlemen.
Tapi ada kesesuaian visi misi, itu yang kita belum dengar diskursusnya sampai sekarang gitu.
Dan itu yang menurut saya juga bisa menjadi bagian dari toxic.
Walaupun toksik tidak bisa kita sederhanakan seakan-akan hanya mungkin terjadi dari parpol yang dulu berseteru.
Yang merasa dirinya bisa menjadi presiden bayangan dalam hal ini misalnya.
Kalau ada yang mengatakan berharap Pak Jokowi bisa jadi presiden bayangan, itu juga imajinasi yang sifatnya toksik.
Berharap Pak Luhut bisa kemudian menjadi semacam prime minister atau super minister, itu juga toxic.
Jadi nanti juga bagaimana terserah Prabowo Subianto membaca makna toksik yang dilemparkan oleh Jokowi dan juga Luhut.
Terima kasih Bang Kodari, Mas Toto telah menyampaikan pandangannya.